Untuk mengurangi penggunaan gawai pada anak,
Pemerintah Kota Bandung berencana untuk membagikan anak ayam.
Kepada siswa sekolah dasar dan sekolah menengah pertama di Kota Bandung.
Namun kebijakan ini menuai pro dan kontra dari masyarakat.
Banyaknya kasus anak yang kecanduan gawai.
Mendorong pemerintah Kota Bandung untuk mengeluarkan program.
Memelihara anak ayam bagi pelajar kelas 4 dan 5 SD.
Serta kelas 7 SMP.
Untuk tahap awal, kebijakan ini akan diterapkan pada 21 November 2019.
Di dua kecamatan di Kota Bandung.
Yakni Kecamatan Cibiru dan Gedebage.
Melibatkan 1.000 pelajar.
Masing-masing pelajar akan diberikan satu anak ayam untuk dipelihara.
Nantinya, program ini akan diterapkan secara bertahap.
Di 28 kecamatan lainnya di Kota Bandung.
Pemerintah Kota Bandung menyebut.
Kebijakan ini dikeluarkan dengan tujuan
Untuk mengalihkan konsentrasi anak pada gawai.
Secara teknis si anak itu.
Harus mengamati perkembangan ayam.
Dari mulai anak ayam, dari kecil sampai tumbuh besar.
Nanti apa yang harus dilihat, diamati.
Itu semua tentunya harus dipersiapkan.
Pemerintah memang mengungkapkan niat baik dalam program ini.
Namun, rencana ini menuai beragam reaksi dari orang tua murid.
Bagus aja sih Teh, soalnya kan kalau anak sekarang.
Ya emang sibuk sama gadget kan.
Jadinya secara fisiknya mungkin nggak berkembang gitu.
Kalau anak zaman dulu kan mainnya kayak di luar gitu.
Bagus aja sih Teh kalau menurut saya mah.
Kalau menurut saya sih nggak efektif ya.
Karena sekarang itu anak ayam kan banyaklah yang diwarnain kayak gitu.
Malah sama mereka tuh dijadikan mainan yang nantinya.
Si ayam tersebut tuh mati atau gimana gitu.
Bukannya ngurus, jadi malah dimainin.
Menurut psikolog anak Pamela Anggia,
Rencana pembagian anak ayam untuk pelajar.
Memang bisa memberi dampak positif.
Untuk mengajarkan tanggung jawab kepada anak.
Namun, sebagai sarana.
Untuk menggantikan gawai.
Pemberian anak ayam dinilai bukan langkah tepat.
Carilah kegiatan yang memberikan efek yang sama gitu.
Harus yang juga bikin ada rasa kepuasan tersendiri.
Seperti ketika mereka bermain game.
Pamela menyarankan agar pemerintah Kota Bandung.
Membangun lebih banyak ruang terbuka publik.
Yang bisa digunakan anak-anak untuk beraktivitas fisik.
Salah satu kegiatan yang dinilai mampu mengalihkan anak dari gawai.
Tim Liputan CNN.